Daripada makin gerah, ini ramai pembahasan mengenai dugaan kecurangan Dewa Kipas saat menang melawan Gotham Chess.
Apakah mungkin Dadang Subur atau Dewa Kipas ini bisa mengalahkan seorang master international catur online?
Langsung saja kita simak tanggapan dari anggota pengurus besar Persatuan Catur Seluruh Indonesia,
Dan untuk mengklarifikasinya sudah bergabung bersama kami langsung ada Dadang Subur alias Dewa Kipas dari Bekasi, Jawa Barat.
Kalau tidak salah saya ke Pak Dadang dulu. Pak Dadang, selamat malam.
Pak Dadang bisa mendengar suara saya?
Oke, Pak Dadang, sekarang kasus Dewa Kipas versus Gotham Chess ini sudah semakin menyeruak.
Pecatru Master termasuk Percasi sudah buka suara nih terkait problematika ini.
Melihat surat terbuka dan juga pemberitaan, ada yang ingin disampaikan, Pak Dadang?
Halo, saya tidak ingin berkomentar apa-apa ya soal Percasi.
Saya cuma berharap kasus ini segera selesai dan keadaannya bisa kembali kondusif seperti dulu.
Tapi dengan adanya kasus ini.
Semoga banyak orang-orang jadi tertarik momen itu.
Jadi itu aja, mungkin bahkan banyak yang bertanya itu aja ke saya, banyak yang nanya-nanya itu dengan adanya ini.
Saya kalau komentar jelas tidak mau komentar.
Saya cuma berharap kasus ini segera selesai dan keadaan bisa kembali kondusif seperti dulu.
Apa yang Pak Dadang rasakan setelah mendapatkan tekanan juga dari lini masa?
Yang jelas.
Biasa aja karena saya kan bagi saya biasa aja.
Tidak tertekan apa-apa saya karena saya udah apa adanya aja lah gitu.
Cuma sekali saya sudah.
Udah mau berhenti.
Karena istri saya marah-marah pada waktu main catur ini.
Pertama udah tua, kedua kan harus cari nafkah gitu kan.
Jadi saya memang benar-benar udah mau berhenti.
Artinya karena pemberitaan ini keluarga mendapatkan dampaknya begitu, Pak Dadang?
Enggak ada, memang nggak ada yang tahu. Saya kan.
Itu malah asal.
Semua keluarga itu nggak ada yang tahu.
Kenapa? Oh, Pak Dadang.
Kok Pak Dadang kok hebat?
Kali bisa pemeriksaan itu aja.
Saya sama sekali nggak hebat.
Saya waktu saya ngalahin ada Mr. Bertances, Mr. Orlov.
Itu sebetulnya karena banyak langkah blunder aja.
Bahkan saya waktu lawan Mr. Life Lee itu kan kemungkinan besar saya kan ada kalah.
Karena salah waktu, tapi saya.
Mungkin kalah kalah waktu, jangan sampai kalah bangunan.
Adang, mohon maaf saya tahan dulu obrolan ini.
Nanti juga kita akan ke Women International Master.
Ada Ibu Lisa Karlina.
Tapi usai jeda tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Kita masih bahas mengenai Dewa Kipas.
Versus Gotham Chess yang ramai diperbincangkan di lini masa.
Dan juga bergabung bersama kami.
Ada pengurus dari Percasi Women International Master.
Dan juga ada Dadang Subur.
Sekarang Ibu Lisa, kalau menanggapi dari konflik problematika ini,
Kalau melihat juga ada sejumlah alasan dari Gotham Chess.
Bahwa Dewa Kipas atau Pak Dadang Subur ini melakukan pergerakan dengan waktu yang sangat cepat.
Terhitung satu pergerakan itu 5 detik.
Ini kalau dilihat wajar atau realistis nggak sih?
Ini bisa dilakukan oleh pecatur amatir?
Ya, kami dari Percasi itu sudah melakukan memang pengecekan ya.
Terhadap data dari akun Dewa Kipas ini.
Yang kami lakukan adalah secara khusus adalah akurasi langkah.
Memang setelah kami lakukan itu oleh tim IT dari Percasi.
Nah, itu memang ditemukan sebuah kejanggalan.
Kejanggalan dalam hal akurasi langkah.
Dalam kurun waktu tertentu.
Dan ini sesungguhnya.
Ketika kami bandingkan.
Ketika dibandingkan dengan akun lain.
Nah, tepat pada saat itu kami melakukan perbandingan dengan akun dari Women Grandmaster Iren Karisma.
Ini memang terjadi ada perbedaan.
Perbedaan dalam hal pola.
Ya, pola grafik tersebut.
Jadi ini yang menjadi tanda tanya.
Menjadi sebuah tanda tanya dari sebuah pergerakan data terkait dengan akurasi langkah tersebut.
Variabel-variabel yang dipertimbangkan itu sebenarnya tidak cukup sampai di situ saja ya.
Ada variabel-variabel yang lain yang juga dipertimbangkan.
Salah satunya juga variable waktu berpikir.
Waktu berpikir ketika dalam situasi kritis atau critical moment.
Dikaitkan dengan waktu berpikir ketika only move.
Artinya mungkin juga posisi posisi sederhana itu.
Itu menunjukkan waktu berpikir yang harusnya kan kalau di critical moment itu waktu berpikirnya lebih lama ya.
Dibandingkan dengan di dalam situasi yang only move atau situasi sederhana.
Selain itu juga ada hal-hal lain.
Contohnya kemenangan berturut-turut sebanyak 26 kali.
Nah, itu menjadi variable-variable yang dipertimbangkan.
Tentunya juga oleh Kesbom.
Untuk menentukan keputusan terhadap akun tersebut.
Oke, saya ke Pak Dadang sekarang.
Pak Dadang bisa mendengar suara saya?
Oke, Pak Dadang, bagaimana kemudian mengklarifikasi dugaan kecurigaan menggunakan teknologi, menggunakan cheat engine, ada kecurangan.
Kabarnya juga perseteruan ini sudah damai begitu dengan Gotham Chess.
Sebetulnya waktu saya dituduh.
Sangat cepat kata mainnya.
Saya waktu lawan Mr. Lee Fai itu.
Itu benar-benar lambat gitu.
Jadi gini, pikir saya itu karena dia international master.
Walaupun kalah saya nggak apa-apa, asal kalah jam, jangan kalah bangunan.
Walaupun kalah saya biarin, asal kalah bangunan jangan pinjam.
Jadi penyelesaian dengan Gotham Chess bagaimana kemudian Pak Dadang?
Selama kenal chess.com saya.
Pihak Gotham Chess sudah menghubungi anak saya untuk berdamai.
Tapi orang-orang Indonesia terus menyerang dia.
Jadi semoga semua itu bisa berhenti.
Oke, jadi harapan dari Pak Dadang.
Semoga warganet Indonesia justru tidak menyerang Gotham Chess begitu ya.
Apa pun terlepas apa pun permasalahannya begitu.
Kelanjutannya jangan sampai ada bermasalah.
Ini waktu kita singkat, saya terakhir ke Bu Lisa sekali lagi.
Bu Lisa, ini terakhir di masa pandemi kita tahu.
Kompetisi catur yang semestinya dilakukan secara tatap muka.
Mungkin dilakukannya secara online.
Ada beberapa situs swasta catur online begitu ya.
Yang digunakan.
Apakah nantinya permainan catur online ini akan jadi strategi ke depannya dalam olahraga otak ini?
Spesifikasinya harus seperti apa?
Ya, tentunya catur online ini sangat bermanfaat ya.
Terutama di kala pandemi saat saat seperti ini.
Di mana tatap muka langsung itu sebisa mungkin dikurangi.
Ini catur online ini menjadi solusi yang sangat-sangat luar biasa.
Khususnya bagi kreator sendiri untuk bisa tetap ada kegiatan.
Nah, hanya memang diperlukan perangkat-perangkat yang dibutuhkan sehingga kegiatan catur online ini bisa berjalan dengan baik.
Seperti misalnya turnamen.
Turnamen tentunya kita harus menyediakan bagi peserta harus ada perangkat keras seperti komputer, HP, dan lain sebagainya.
Selain itu juga harus ada aplikasi platform seperti Cescom.
Dan tapi di sisi lain juga harus ada perangkat ketentuan.
Nah, saat ini FIDE juga sudah membuat.
FIDE itu Federasi Catur Dunia.
Sudah membuat sebuah ketentuan protokol FIDE.
Artinya ketentuan-ketentuan yang diperlukan ketika turnamen online itu dilaksanakan.
Tujuannya untuk meminimalkan pelanggaran.
Karena antara peserta yang satu dengan yang lain kan berjauhan dan tidak bisa melihat secara langsung seperti catur konvensional ya.
Apalagi wasitnya di sini bukan orang.
Ini yang memang harus dipersiapkan sedemikian rupa.
Sehingga baik turnamen secara online.
Bahkan mungkin juga bukan hanya turnamen tetapi pelatihan secara online.
Yang bisa menjangkau orang-orang dari kejauhan bahkan di seluruh dunia.
Itu bisa berjalan dengan lebih efektif.
Ini sangat-sangat bermanfaat dengan adanya catur online ini.
Apalagi dengan catatan wasitnya kalau online bukan orang tapi mesin begitu ya Bu Lisa.
Ya, Ini memang ada pemilik otoritas tertinggi ya. Bu Lisa, baik. karena waktu kita terbatas, Bu Lisa,
Tapi itu sudah melalui satu mekanisme yang.
Terpercaya, yang kredibel.
Karena ada ahli statistik di situ.
Ada grandmaster grandmaster di situ.
Yang memang mengaitkan antara ilmu statistik dengan logika-logika di dalam bermain catur.
Itu sudah sangat-sangat baik sekali mekanisme yang dibuat oleh Chess.
Kami mohon maaf durasi kami sangat terbatas kali ini.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami untuk membahas problematika yang terjadi dalam dunia catur online ini.
Women International Master Ibu Lisa Karlina dan juga Pak Dadang.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.